Nyai, bagaimana kalau mayat tabib ini kita buang saja? Agar
Rumah tabib ini menjadi milik.
Bahwa sebentar lagi.
Akan menobatkan menjadi Raja Pajajaran menggantikan aku.
Prajurit, Sandika Gusti Prabu. Siapkan upacara penobatan. Sandika Gusti Prabu. Bawa Nyai Raka Runting.
Sabarlah, Ibunda. Paman Tabib akan segera menolongmu. Putraku.
Hidup ibunda sudah benar-benar hancur. Ayahandamu pasti akan meninggalkan ibunda.
Jangan berkata seperti itu, Ibunda. Aku yakin ayahanda tidak akan meninggalkanmu. Itulah kenyataannya.
Putraku, ayahandamu lebih menyayangi Yunda Subanglarang dibandingkan ibundamu. Apalagi dengan keadaan
Ibunda yang sakit seperti ini, ayahandamu pasti akan meninggalkan ibunda.
Sejak dulu, Rai Subanglarang selalu menjadi duri dalam daging kepada ibundamu.
raden surawi sesam harus segera bertindak
Surawisesa harus segera bertindak.

Jangan biarkan Rai Subang Larang terus menyakiti ibundamu, keponakanku. Putraku.
Jika kau benar-benar menyayangi ibunda, lakukanlah putraku. Kau harus menyingkirkan Subang Larang.
Sejauh mungkin dari istana Pajajaran. Ya, hanya dengan cara itu. Putraku, lakukanlah. Baiklah, Ibunda. Akan.
Kulakukan apa pun yang kau inginkan.
Sakit. Sabarlah ibunda. Paman Tabib, Paman Tabib, tolonglah ibundaku.
Aku
Aku
Aku
kita buang saja
Aku
bagus juga ini
aku nobatkan putraku